Lebih dari setahun sejak ditinggalkan Sandiaga Uno pada 10 Agustus 2018.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan masih bekerja sendirian tanpa wakil.
Hingga saat ini polemik siapa pengganti Sandiaga masih terus bergulir.
Ditemui usai memberikan sambutan dalam acara inaugurasi Relawan Kemanusiaan Siaga.
Di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sandiaga berharap agar wakil gubernur segera terpilih.
Agar dapat membantu Anies Baswedan dalam menjalankan tugasnya.
Terkait dengan siapa yang akan mengisi posisi tersebut,
Sandi menyerahkan sepenuhnya kepada keputusan akhir DPRD.
Kalau saya istiqomah dalam bahwa PKS juga yang nanti akan menjadi penentu juga kan.
Karena pada saat ini bolanya ada di PKS, kita menunggu.
Dan dari hasil komunikasi yang saya dengar dari Pak Taufik bahwa komunikasinya lancar.
Dan insya Allah setelah pembahasan anggaran selesai.
Mudah-mudahan wagub pendamping Pak Anies segera terpilih.
Dari empat nama Gerindra yang dikasih, Bapak bisa nilai?
Nggak ada, ini semua murni nanti rakyat Jakarta melalui DPRD yang akan menilai.
Ya, sudah lebih dari setahun posisi Wagub DKI pengganti Sandiaga Uno belum juga terisi.
Kini prosesnya masih mandek di tingkat DPRD.
DKI hingga berganti periode.
Yang terbaru, Gerindra malah mengusulkan 4 nama yang baru.
Di luar dua nama yang sebelumnya diusulkan.
Berikut kami rangkum kilas balik tarik ulur Wagub DKI.
Siapa wakil gubernur DKI Jakarta masih abu-abu.
Yang muncul justru babak baru drama perebutan kursi Wagub DKI.
Antara Gerindra dan juga PKS.
Hubungan partai kian memanas, Wagub DKI pun semakin tidak jelas.
Gerindra mengajukan 4 nama baru.
Sementara PKS kukuh dengan dua nama kadernya.
Dan menuding Gerindra tidak beretika.
Siapa yang ingkar janji soal Wagub DKI?
Kita akan ulas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Dua di antaranya sudah hadir di studio, ada Bang Syarif.
Anggota DPR DKI Jakarta dari fraksi Partai Gerindra.
Bang Syarif, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir Bang di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Kang Ujang Komarudin.
Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Kang Ujang, selamat malam.
Terima kasih Kang Ujang sudah hadir malam hari ini.
Dan kami akan sapa juga Bang Ahmad Syahiku.
Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta dari luar studio.
Politisi Partai Keadilan Sejahtera.
Bang Syahiku, selamat malam.
Baik, terima kasih Bang Syahiku sudah meluangkan waktu.
Untuk ikut diskusi kami pada malam hari ini.
Bersama dengan Bang Syarif dan juga Kang Ujang.
Bang, ketika kemudian kita bicara
Soal Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sejak awal nama Anda muncul menjadi.
Satu di antara dua kandidat yang diputuskan begitu.
Tapi kemudian ini yang terbaru.
Gerindra punya 4 nama baru yang diusulkan.
Ketika mendengar hal itu.
Bang Syahiku, apa yang ada di benak Anda sebetulnya?
Melihat tarik ulur kursi Wagub DKI ini?
Ya, pertama kan kita perlu luruskan sejak awal.
Bahwa Gerindra dengan PKS sudah sepakat untuk
Mengusung dua nama, yaitu Pak Agung dan saya.
Dan kemudian dua nama itu dimasukkan ke Pak Anies.
Untuk kemudian diserahkan ke DPRD DKI.
Dan itu proses sudah berjalan.
Nah, sebelumnya kita melihat bahwa untuk menjaring
Dua nama itu juga proses yang sangat panjang.
Yang sebetulnya ini juga nggak diperlukan dalam proses-proses.
Yang wajar, yang biasa-biasanya ya.
Misalnya permintaan dari
Gerindra untuk melakukan fit and proper test.
Dan kemudian fit and proper test itu dilakukan dan.
Ada yang apa namanya menjadikan dua-duanya itu tereliminasi.
Maka Pak Agung dan saya dimajukanlah ke DPRD.
Nah, jadi sekarang bolanya itu sebetulnya adanya di DPRD.
DPRD tinggal mau melakukan proses-proses politik di dewan atau tidak.
Yaitu dengan cara.
Bagaimana proses ini dibentuk paripurna untuk mengesahkan hasil-hasil.
Tata tertib yang sudah dibahas oleh pansus.
Kemudian DPRD juga membentuk panitia pemilihan.
Nah, barulah panitia pemilihan itu melakukan verifikasi dan sebagainya.
Terhadap dua kandidat yang diajukan.
Apakah dua kandidat ini memang memiliki cacat administrasi?
Misalnya ijazahnya ternyata palsu atau cacat moral.
Atau juga mungkin cacat hukum, pernah melakukan korupsi dan sebagainya.
Nah, jadi proses ini belum dilakukan oleh Dewan, oleh DPRD.
Jadi pembahasannya ini sebetulnya pada satu masalah.
Bagaimana keseriusan DPRD DKI untuk mulai melakukan proses politik di Dewan.
oke bahwa kemudian muncul empat nama baru
Empat nama baru dilakukan terlebih dahulu.
dari pak agung pak agung
Gerindra. Ini saya bacakan keterangan dari Muhammad Taufik.
Ketua DPD Partai Gerindra, silahkan ditampilkan juga di layar.
Benar mengajukan surat, namanya Arnes Lukman, Ferry Juliantono.
Ahmad Riza Patria Saifullah.
Kemarin dua nama macet, maka yang diperlukan adalah pertama.
Jangan-jangan figur yang enggak, DPRD kurang menerima.
Atau komunikasi, dua itu saja pertimbangan.
Ya sudahlah kita usulkan, dari kita ada, dari PKS ada.
Ya, ini yang saya katakan tadi, proses ini nggak berjalan.
Nggak berjalannya itu sebetulnya di Dewan. Saya sangat yakin Pak Syarif ini adalah
Politisi senior yang apalagi beliau juga satu daerah dengan saya, Wong Cirebon ya. Ini.
Kalau memang mau memberikan dukungan yang secara politis terhadap saya, saya kira nggak ada masalah.
Tinggal prosesnya ini bergerak gitu ya. Nah, jadi sangat aneh kalau prosesnya belum bergerak tiba-tiba.
Muncul nama baru yang diajukan. Jadi Anda melihat ini proses yang aneh yang diajukan oleh Partai
Gerindra karena muncul empat nama baru justru. Iya. Baik, baik, baik Bang Saiku. Kita tanyakan ke Bang Syarif.
Politisi senior ini. Nah, Bang Syarif bagaimana? Sebetulnya seperti apa sih Gerindra masih tidak sih dengan
Dua nama ini kita sudah membahas ini berkali-kali ya, Bang Syarif. Ya? Ini empat nama baru.
Serius atau gimana sebetulnya?
Jadi sebelum ke sana saya ingin menyampaikan dulu penting ini tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Kepada Pak Ahmad Syaikhu. Pak Ahmad Syaikhu juga politisi senior, sudah pernah jadi wakil bupati.
Bekasi. Jadi kalau proses yang dijelaskan Pak Ahmad Syaikhu itu adalah proses-proses administratif. Sudah.
Semua dilaksanakan. Ya, proses-proses administratif. Yang belum dijelaskan oleh Pak Ahmad Syaikhu, proses-proses.
Politik yang mengkondisikan itu menjelang paripurna senyatanya belum terjadi. Oh, kenapa mesti ada proses politik? Kan
Administrasi sudah sangat jelas, Bang Syarif. Kan mau dipilih orang untuk hadir dalam paripurna kan proses.
Politik, bukan sederhana undangan kan. Itu yang membuat satu ketika kita menyatakan.
Mandek. Ada apa ini? Ya, yang seperti apa proses politiknya yang Anda maksud belum dijalankan oleh calon kandidat? Satu misalnya satu ya sering disebut Pak Taufik juga.
Lobby-lobby politik di antara praksi itu kurang maksimal, ya. Lalu Pak teman-teman PKS menyatakan.
Oh, sudah maksimal, buktinya sulit gitu kan gitu ya. Satu. Kedua, di dalam DPR itu bukan hanya Gerindra.
Saja. Masih ada 8 fraksi lain yang harus diajak. Itu yang disebut proses politik. Kalau proses
Administratifnya betul sudah dikirim surat, lalu diharapkan hadir undangan, mengesahkan tata tertib.
Di belakang itunya kan nggak kebaca. Pengkondisian di DPRD ya begitu maksudnya. Iya, itu yang belum.
Terjawab oleh Pak Ahmad Saihu ya. Kedua, setelah dilakukan evaluasi, muncullah usulan 4 nama.
Baru itu. Tapi sebetulnya sesungguhnya saya ingin sampaikan penting sekali ini di publik.
Bahwa sebetulnya surat terbaru dari DPP Gerindra dan DPD Gerindra kepada PKS itu ada latar belakang.
Kenapa? Tanggal 14 Agustus itu DPP PKS berkirim surat kepada DPP Gerindra mengajukan.
Nama baru, dua nama, satu Adiaksa Daud, kedua Lubis. Nurmansyah Lubis. Tetapi kemudian satu minggu kemudian.
Ditarik surat itu. Padahal waktu itu DPP dengan mengundang DPD akan merapat, deks pilkada akan dibahas.
Ditarik. Jadi suratnya sudah ada.
Tinggal ditandatangan.
Artinya apa? Artinya.
Sudah ada anulir calon.
Dan juga Agung Yulianto.
Sudah tidak ada nama itu. Sudah tidak ada nama.
Jadi sekarang posisi Bang Ahmad Syahiku sebetulnya.
Bukan lagi calon wakil gubernur.
Saya nggak paham yang jawab.
Yang jawab PKS. Oke, nanti dijawab oleh Bang Syaikhu. Tapi dari versi Anda bagaimana?
Kalau kami membacanya.
Berkesimpulan bahwa loh kok begini? Oh.
Bagaimana kalau kita ajukan?
Toh gitu kan. Toh kita berkirim suratnya ke.
Ke PKS lagi loh, bukan kepada.
Gubernur, untuk gubernur.
Membuat rekomendasi terbaru. Enggak.
Diajukan ke PKS, pilih.
Salah satu dari empat nama itu.
Kita sopan betul. Berkirim surat.
Jadi justru bukan tidak beretika.
Justru sudah memberikan etika, memberikan surat.
Segala macam itu sudah ya. Kita sedang menunggu.
Sopan bener kita nunggu gitu loh.
Tapi karena keadaan seperti.
Sekarang ini diungkap bahwa.
Kita dinyatakan ingkar janji.
Saya dengan tegas mengatakan tidak.
Akan ingkar janji.
Alasannya tadi justru kita.
Membantu supaya cepat.
Jadi empat nama yang baru ini diajukan karena.
Alternatif bahwa yang dua ini mandek atau bagaimana?
Proses di politik di DPRD nya kita.
Membaca kan Pak Taufik kan.
Mengatakan apa karena figurnya.
Apa karena komunikasi politiknya?
Dipilih di antara ini.
Kedua, setelah itu.
Disetujui, bareng-bareng kita.
Berkomunikasi dengan praksi praksi yang ada di DPRD.
Belum disetujui oleh.
PKS, maka kita menunggu dalam posisi menunggu.
Oke, baik. Sebelum ke Kang Ujang.
Saya ke Bang Syaikhu lagi. Bagaimana
Bang Syahiku, Anda mendengar tadi apa yang disampaikan oleh Bang Syarif.
Sangat yang belum mendengar.
Justru itulah bareng-bareng mendorongnya itu.
Yang nggak dijalankan.
Jadi kalau nggak dijalankan bareng-bareng.
Tetap aja mandek itu.
Siapa yang tidak menjalankan, Bang Syaikhu? Yang saya garis
Kenapa ini kemudian?
Menurut saya nggak etis.
Sudah ada komitmen sejak awal.
Bahwa peruntukan wakil.
Gubernur itu untuk PKS.
Dua nama yang disodorkan itu ya.
Harus dari PKS. Silakan.
Pilih satu di antara dua.
Kalaupun tadi proses ini mandek.
Kemudian ada dua nama lain seyogianya.
Kader lain dari PKS silahkan pilih.
Ternyata enggak juga.
Jadi dengan konsep seperti ini.
Apa pun yang diajukan oleh PKS.
Nampaknya kita jadi pesimis.
Untuk bisa dapat support dukungan.
Dari Gerindra. Nah, makanya.
Itu agak aneh kok muncul nama.
Empat nama dari Gerindra.
Ada apa ini?
Ini yang harusnya.
Tadi menjadi introspeksi.
Bagi kita semuanya ya.
Seperti ini. Jadi kalau prosesnya tadi.
Perlu didorong bersama ya kita.
Dorong bersama. Mari Gerindra.
Gandengan tangan sama-sama dengan.
PKS untuk mengajak.
Berbagai fraksi-fraksi. Saya juga.
Sudah berkeliling ke fraksi-fraksi.
Di DPRD untuk.
Oke, jadi Anda juga sudah melakukan lobby.
Juga dorongan ya.
Ya, saya sudah melakukan itu.
Cuma kan tadi kalau rekan.
Sekoalisi aja nggak memberikan.
Support gimana bisa berjalan?
Oke, baik. Nah, jadi inilah yang harus.
Dilakukan. Oke, baik Bang Syahiku.
Dan juga Bang Syarif, kita tahan dulu di sini.
Saya akan ke Kang Ujang.
Tapi kita harus break dulu, Kang Ujang, bagaimana Anda membaca ini dari luar? Mudah-mudahan belum bosan ya kita bahas soal Wagub DKI Jakarta karena sudah berkali-kali. Tapi kami harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, siapa ingkar janji soal Wagub DKI kita masih ulas malam hari ini. Saya ke Kang Ujang membaca ini.
Dari luar, Kang Ujang, seperti apa drama demi drama, babak demi babak, sampai kemudian tadi ada perbedaan cara membaca proses ini, proses administratif lah, proses.

Tapi kan ada sesuatu yang tidak selesai di situ. Nah, lobby ini kan harus dilakukan secara tuntas. Tidak bisa ketika dia melobi lalu dianggap selesai. Nah, ini yang menjadi persoalan. Oleh karena itu, sejatinya kalau menurut hemat saya, ketika dia menjadi politisi dia harus struggle. Kenapa dia didiamkan? Kenapa dia ditolak? Kenapa dia belum tuntas? Ini ada apa? Nah, ini harus dicari tahu.
Itu menjadi terpengaruh, menjadi simpatik. Jadi jangan katakanlah. Anda melihat selama ini PKS masih pasif? Ya kurang maksimal karena menganggap bahwa jatah kursi wakil gubernur itu adalah hak.
Katakanlah kalau itu hak, tapi kan ini ada proses politik.
Betul yang dikatakan Pak Sarip.
Nah, proses politik inilah sebenarnya yang dibilang gampang gampang susah.
Rumit tidak, gampang pun tidak.
Tapi tadi Bang Seko sudah mengatakan sudah dilakukan.
Kan bareng-bareng harusnya.
Barang barang mungkin dengan Partai Gerindra juga sebagai partai pengusung.
Nah, ini sebenarnya harus dicarikan titik temu.
Nah, ketika katakanlah Gerindra belum yes, belum oke.
Ya kan ada sesuatu masalah di situ.
Artinya apa? Katakanlah lobby dilakukan dengan cara yang super intensif gitu.
Ketika itu terjadi katakanlah pendiaman selama setahun.
Ya, katakanlah tidak bergerak dua nama itu.
Itu kan ada yang salah dalam proses lobby itu.
Jadi sesungguhnya begini.
Ini kan para politisi senior ini kan mohon maaf ya.
Hidupnya memang dihibahkan untuk politik.
Bukan komitmen sekedar komitmen.
Di situ ada juga proses bagaimana menjaga komitmen.
Ada juga proses ingkar komitmen.
Ada, ya ini proses ini semua harus dijalani oleh semua partai politik.
Nah, dalam konteks ini saya melihat ada komunikasi yang tidak tuntas yang dilakukan PKS terhadap Gerindra.
Jadi bisa saja ada yang ingkar begitu ya?
Ya, saya tidak tahu ada yang ingkar.
Tapi yang jelas ketika proses tadi yang dikatakan oleh Bang Sarip ya, ada nama baru.
Itu juga kita pertanyakan kepada PKS.
Apa sesungguhnya dua nama yang lama itu dianulir apa tidak?

ini juga menjadi percayaan publik
pertanyaan kepada gerindra
oh kepada pks
Dan ditarik lagi nama itu.
Nah, ini harus publik harus tahu.
Nah, sesungguhnya kita mari bersama sama katakanlah ya berpikir secara objektif agar persoalan ini tuntas.
Nah, Gerindra ini kan partai yang kalau menurut hemat saya ya berpengalaman di Jakarta.
Lalu PKS juga sudah lama juga.
Masa sih mengurus persoalan ini tidak tuntas?
Masa sih komunikasi setahun tidak jalan?
Jadi bola ini sekarang di tangan siapa?
Bang Saiku katakan di tangan DPRD.
Pak Syarif juga mengatakan ya ini juga PKS harus ikut melobi.
Jadi di tangan siapa?
Di tangan Gerindra, DPRD atau PKS sebetulnya?
Kalau menurut hemat saya di tangan Gerindra, dua.
Jadi PKS dan Gerindra.
Karena undang-undang mensyaratkan.
Ketika calon itu harus disetujui oleh kedua partai pengusung.
Ya Gerindra dengan PKS.
Nah, kalau keduanya sudah clear, sudah fix, sudah jelas ada namanya.
Maka DPRD akan jalan.
Nama inilah yang tidak ketemu.
Nah, oleh karena itu kedua nama yang berkembang di PKS.
Karena tidak jalan, karena dianggap mandek.
Muncullah empat nama yang baru.
Dan sesungguhnya ini respon daripada kemandegan itu gitu.
sebelum saya ke bang saiku saya ke bang syarif dulu
Bagaimana Bang Syarif Anda menanggapi apa yang disampaikan tadi oleh Bang Syahiku?
Dan juga bacaan politik dari Kang Ujang sendiri.
Iya, jadi kalau kita urut ya, urut dengan yang dijelaskan Pak Syaikhu.
Pak Saihu mengatakan tinggal pengesahan.
Tatib, tinggal di bawah paripurna, segampang itu.
Kan gitu ya kalau kita baca dari Pak.
Nyatanya nggak semudah itu gitu loh.
Ada proses politik yang harus dibangun secara bersama.
Satu hal yang paling penting adalah surat dari gubernur.
Sesuai dengan undang-undang, gubernur menyampaikan ke DPR, iya.
Ya kan? Pegangannya mana?
Apakah surat gubernur yang lama ketika memasuki pemilihan itu.
Apakah dengan surat yang terbaru Gerindra kepada PKS?
Ini persoalan menjadi rumit karena itulah saya mengajak kebesaran hati PKS.
Untuk merembukan kembali empat nama itu.
Hasilnya apa pun itu sudah.
Tapi kan empat nama ini bukan kader PKS ini, empat nama yang diajukan baru oleh Gerindra kan?
Justru dari Gerindra.
Tiga kader Gerindra, satunya dari birokrat.
Non partisan ya, Pak Sekda itu kan dipilih juga.
Karena mumpuni, artinya silakan.

Dari empat itu.
Jadi jatah quote unquote PKS itu sudah hilang?
Kalau harus PKS memilih empat nama ini.
Kan nggak ada nama Bang Syahiku di dalamnya, Bang Syarif.
Bukan begitu.
Ini kan persoalannya adalah proses politik di DPRD.
Proses politik DPRD adalah proses memilih, bukan menunjuk masalahnya.
Dulu pernah ada pemahaman bahwa dikirim ke DPRD lalu dibuat paripurna.
Disahkan, nggak begitu.
Dan itu dalam kota.
Surat suaranya rahasia.
Kalau ada yang lari, apa diminta juga tanggung jawab Gerindra?
Itu yang sedang kita jaga.
Figurnya harus oke.
Mekanismenya juga oke.
Kalau duanya ini enggak, ini bisa berantakan.
Karena itulah saya meminta kebesaran hati PKS untuk memecah kebuntuan ini.

Pilih salah satu, kemudian ditawarkan kepada DPRD.
Oke, baik. Kita tanyakan ke Bang Syaikhu.
Atau kita balik.
Dipaksakan yang dua.
Pilih kepada DPRD.
Iya, apa yang bakal terjadi?
Dua-duanya menurut risiko, yang dua dipaksakan atau yang ganti baru.
Dan Gerindra membaca itu gitu.
Memecah kebuntuan tadi Bang Syarif katakan empat nama ini silakan dipilih begitu.
Atau dibalik lagi kalau kemudian dua nama ini dikembalikan ke DPRD?
Ya, pertama saya perlu tegaskan bahwa sampai dengan saat ini PKS maupun Gerindra belum menganulir dua calon yang diajukan.
Kalau dianulir tentu ada surat yang kemudian melakukan pencabutan terhadap dua calon yang diajukan ke dewan.
Itu melalui gubernur akan dicabut lah oleh dua partai.
Sampai hari ini nggak ada.
Saya juga nggak terima tembusan dan sebagainya terkait pencabutan itu.
Artinya dua nama ini masih terus diajukan, masih terus sah diusung oleh dua partai ini.
Nah, yang menjadi masalah justru tadi.
Sebelum one man one vote, pimpinan dewan kan belum melakukan bamus untuk menyetujui rapat paripurna dan sebagainya.
Itu yang nggak berjalan.
tapi yang nggak berjalan loh
Jadi sepanjang ini nggak berjalan, di keep nggak bakalan jalan.
Nah, maka ini untuk bagaimana ke depannya seharusnya ini tadi.
Sebetulnya pada political will dari teman-teman di DPRD.
Kalau memang ada keinginan proses politik ini untuk berjalan, bergerak, saya kira nggak susah kok.
Tapi kalau seandainya memang nggak ada political will, sampai akhir masa jabatan gubernur juga nggak akan pernah ada lagi pendamping.
Siapa pun nama yang diajukan maksud Anda begitu ya? Makanya saya ingin ingatkan teman-teman semua.
Ya, Bang Syaikhu, maksudnya adalah kalau tidak ada political will, siapa pun nama yang diajukan yang memang tidak akan dipilih begitu.
Nggak akan dipilih.
Khususnya kalau tadi pola pikirnya adalah kalau pola pikir yang diajukan oleh PKS gak bakalan ada.
Prosesnya tetap aja berhenti begini.
Kecuali tadi kalau keinginannya diajukan dari Gerindra.
Nah, mungkin itu mulai proses itu bergerak.
Nah, jadi inilah yang harus disikapi bersama.
Dan tentu tadi saya kembali lagi, perlu ada kelegowoan dari Gerindra.
Yuk kita bareng-bareng sama membangun Jakarta.
Saya sering ingatkan juga melalui ya Jakarta ini apa dengan pantunnya kan apa namanya sangat kental.
Mari Betawi bersama kita bangun.
Maju kotanya, bahagia warganya.
Alangkah elok kalau ini kemudian kita lakukan bersama-sama.
Oke, cakep tuh Bang Syaikhu pantunnya. Mudah-mudahan didengar oleh Bang Syarif dan juga kawan-kawan Gerindra.
Tapi begini Bang Syahiku, ini ada keterangan dari DPP Partai Gerindra.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Sufmi Dasko.
mungkin agak agak mirip dengan apa yang tadi disampaikan oleh bang syarif
Pada Agustus 2019, kita tampilkan juga di layar, PKS telah mengirim surat kepada Gerindra dengan mengajak Gerindra untuk mengganti nama calon dengan dua nama, yaitu Adiaksa Daud dan Nurmansyah Lubis.
Namun baru seminggu kemudian surat tersebut ditarik kembali.
Surat tersebut ditandatangani oleh Presiden PKS dan Sekjen, lalu Ketua DPW PKS DKI Syakir Purnomo dan Agung Yulianto sebagai sekretaris.
Sementara publik sudah menanyakan pengganti wagub yang ditinggalkan oleh Sandiaga Uno.
Bagi saya nggak masalah kalau dua kandidat yang diajukan adalah dari PKS juga.

Ini akan sama terus dalam komitmen bahwa memang Gerindra menginginkan wakil gubernur untuk PKS.
Saya juga akan siap sami'na wa ata'na, saya taat kepada partai saya dan ini saya akan jalani.
Nggak akan saya menuntut ke pengadilan ya.
Jadi saya akan sami'na wa atokna, ikut mundur kata partai, saya akan mundur.
Kita break dulu ya.
Bang Syahiku dan juga Bang Syarif. Saya juga nanti ke Kang Ujang untuk membaca political will keduanya ini sebenarnya bagaimana.
Tidak satu persepsi atau kemudian ada yang memang menginginkan bahwa jatah kursi PKS, kursi wakil gubernur itu bukan untuk PKS sebetulnya.
Tapi kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir dialog.
Kang Ujang, political will-nya sebenarnya bagaimana?
Atau jangan-jangan ini dampaknya apa sih terhadap proses pemilihan wakil gubernur ini kalau kemudian tidak bertemu antara PKS dan juga Gerindra ini?
Karena apa dari kacamata Anda?
Ya pertama akan kosong hingga akhir jabatan Pak Anies itu.
Kalau Pak Anies sih senang-senang saja dan enjoy-enjoy saja.
Sekarang bagaimana Gerindra dengan PKS berpikir bersama gitu kan agar persoalan ini tuntas.
Rakyat Jakarta menginginkan ada wakil gubernur.
Dan itu ya kalau bisa yang bagus ya kan.
Setahun lebih ini kosong ya?
Anda pilihnya cagup dan juga cawagup gitu.
Lalu juga yang katakanlah ya kalau bisa yang ganteng lah kalau gitu kan.
Agar apa? Proses apa namanya, selain dia hebat, intelek dan yang bagus itu kan itu menjadi penting dalam proses politik.
Selain daripada mereka mempunyai kemampuan lobby yang sangat luar biasa.
Nah, tadi kita diskusi ya di belakang layar.
Jadi artinya ada hal tadi selain komunikasi yang tidak tuntas, ya kan, yang tidak mengena ya.
Ini kan tadi ada.
Kalaupun memang katakanlah komunikasinya kepada praksi, itu ada yang kurang tuntas.
Jadi harus kepada pribadi-pribadi langsung anggota DPR.
Karena tadi persoalan dalam demokrasi yang kita sebut one man one vote itu kan, itu langsung menuju to the point.
Karena sesungguhnya walaupun mereka terikat oleh praksi, tapi mereka juga sebagai anggota DPR yang memang tidak hanya mewakili praksi.
Tapi juga mereka sebagai memiliki kapasitas pribadi.
Mereka mempunyai hak pribadi ya kan untuk menentukan siapa pun.
Nah, oleh karena itu ini harus tuntas.
Jadi bukan hanya lobby kepada praksi yang gelondongan katakanlah ya, yang secara kelompok gitu, kelompok kerja praksi.
Tapi bagaimana melobi secara tuntas pribadi pribadi anggota DPR itu.
Nah, ini sebenarnya harus dituntaskan oleh Pak Ahmad Syaikhu dan Pak Agung Yulianto gitu kan.
Sehingga proses politik ini tidak berlarut larut.
Oke, tapi Anda melihat Gerindra juga nakal-nakal juga nggak?
Kemudian justru mengajukan empat nama justru bukan tidak ikut berbarengan tadi bacaan.
Apa yang disampaikan oleh Bang Syahiku bahwa berbarengan untuk proses ini gitu.
Kalau memang komitmennya masih sama ya, ini untuk PKS.
Saya melihatnya ini kan soal dinamika politik.
Ini bukan siapa yang melanggar, siapa yang tidak beretika gitu kan.
Ini kan bicarakan bersama lagi saja.
Seandainya itu ada pengajuan nama empat nama dari Gerindra, itu juga hak Gerindra.
Karena tidak bisa kita dalam politik, mohon maaf ya kepada teman-teman PKS, ini hak kami.
Ini komitmen bersama yang sudah dibuat sejak awal.
Tapi kan ada proses politik, ada pilpres, di mana katakanlah Prabowo ya kurang beruntung.
Lalu ada pasca pilpres di mana Gerindra masuk koalisi pemerintah.
Yang itu juga berbeda dengan posisi PKS di luar pemerintah.
Ini juga harus dibaca sebagai sesuatu yang utuh.
Nah, oleh karena itu kita kembali kepada DPRD ketika ini ingin tuntas ya kan, ingin selesai ya kan.
Agar masyarakat Jakarta punya wagub yang baru.
Yang kita nanti-nantikan dan tunggu-tunggu, proses lobbynya harus tuntas.
Harus clear, harus jelas hingga ujung.
Ujungnya adalah person-person anggota DPRD itu.
Bukan hanya pimpinannya.
Bukan hanya praksinya.
Untuk publik, apa yang paling dirugikan ketika tidak memiliki wakil gubernur?
Ya tentu banyak kerjaan kerjaan gubernur yang tidak bisa di handle.
Kan mereka dalam undang-undang kan jelas bahwa wakil gubernur membantu gubernur.
Jadi ada kerjaan-kerjaan, Jakarta ini kan complicated.
Pak Syarif tentu yang lebih paham.
Ya butuh gubernur yang bukan hanya katakanlah selevel dengan Sandiaga.
Tapi bagaimana punya level yang lebih bagus lagi.
Nah, seandainya kedua katakan calon dari PKS ini tadi ya mengalami deadlock, mengalami kementokan.
Kan harus ada jalan keluar.
Seandainya Pak Ahmad Saihu gitu kan itu merasa ingin juga menjadi wakil gubernur.
Diusahakan dengan maksimal lagi.
Sekali lagi dengan maksimal lagi. Itu menjadi.
Bang Syarif, jadi jalan keluar.
Soal wakil gubernur ini.
Bukannya jadi jelas begitu, kita malah jadi bertanya-tanya lagi.
Wakil gubernur kita.
Saya kembali menegaskan bahwa ada dua proses yang harus dicermati.
Jadi proses administratif dan proses politik.
Proses administratif Pak Anies sudah berkirim surat, iya.
Pansus sudah jalan, iya itu proses proses administratif.
Lalu kemudian bagaimana meyakinkan kepada pemilih voter itu yang 106 itu kan proses politik.
Karena itu kalau ditanya jalan keluar seperti apa?
Ini kesimpulan Gerindra itu menawarkan solusi alternatif dari calon itu.
Apakah diterima oleh PKS ataukah tidak, ya kan, kembali kepada PKS untuk sama-sama duduk bareng.
Ini wakil gubernur sebetulnya mau diisi nggak sih cepat?
Dengan empat nama itu sebetulnya yang ingin dikirim pesan itu.
Silakan dipilih salah satunya.
Komitmen dengan PKS yang tukeran gitu ya karena mendukung pilpres sudah jelas oleh Bang Ujang ya.
Sekarang yang kita hadapi sekarang adalah realitas politik yang seperti itu.
Jangan beku, karena supaya tidak beku tawarkan solusi alternatif. Sekarang tinggal kepada PKS.
Oke, tapi gini, kalau kita bicara komitmen artinya DPRD juga political will-nya nggak ada dong. Kalau
Sudah ada dua nama kok ditolak misalnya, katakanlah begitu, atau mandek.
Artinya kan ini di DPRD juga kalau Bang Saiku katakan bolanya juga di DPRD sekarang.
Enggak begini, ada waktu di mana 2 bulan itu kita menghadapi masa transisi.
Jadi sebetulnya political will DPRD sih sudah cukup ya dengan membentuk pansus, mengesahkan draft tata tertib.
Sudah bertanya kepada Kemendagri.
Dulu itu pernah berdebat suara dalam korum berapa? 50 apa 2/3.
Itu sudah ditunjukkan oleh DPRD.
Sekarang itu tinggal calonnya.
Calonnya dikondisikan bagaimana one man vote itu.
Sekarang kelihatannya kesimpulan Gerindra mandek.
Gitu ya, mandek. Carikan solusi alternatif.
Kita tunggu dengan kebesaran hati PKS lah ya.
Tapi Gerindra juga ikut tidak?
Maksudnya berlobby untuk memperjuangkan dua nama dari PKS ini. Karena kan kesepakatan awalnya seperti itu, Bang Syarif.
Wah, sudah cukup.
Cukup sekali di DPRD.
Saya paling terdepan malah.
Kadang-kadang saya apa namanya kurang di apa namanya di tanda petik disukai.
Sudah berlakukan, cukup melobi sana sini sudah.
Kita kan kemarin itu 14 anggota ya.
Relatif semua meyakinkan kepada praksi.
Tetapi memang kenyataannya mandek.
Kita sudah upayakan mandek.
Oke, mandek sehingga mengajukan alternatif empat nama yang lain.
Kita juga dalam posisi sebetulnya tidak ingin memaksa ya.
Tidak ingin melanggar komitmen atau ingkar. Kita tawar, namanya penawaran.
Coba kita tunggu PKS dengan kebesaran hati, dengan komitmen satu.
Ingin cepat atau mandek lagi?
Komunikasinya setelah ini lalu bagaimana antara PKS dan juga Gerindra agar kemudian tidak mandek, tidak lagi bingung.
Kita mau mengajukan siapa dan siapa nama wakil gubernur DKI Jakarta?
Ya, pertama saya ingin memberikan catatan kepada Kang Ujang ya.
Bahwa komitmen ini nggak akan kemudian menjadi luntur sejalan dengan kekalahan di pilpres kah atau masuk koalisi kah.
Namanya komitmen ini akan dipegang terus sampai dengan kemudian ada pembatalan ya.
Dan ini yang saya sebut tadi, perilaku etika politik ini ya.
Komitmen ini nggak kemudian mundur dengan adanya sebuah fenomena.
Oleh karena itu, ini saya ingin mengingatkan kita semuanya bersama, termasuk diri saya.
Kalau udah kita komitmen, yuk kita bareng-bareng.
Nah, persoalan-persoalan yang menjadi kendala, mari kita coba selesaikan bersama-sama.
Nah, ini kalau seandainya itu dilakukan bersama, saya yakin proses ini akan bergulir dan cepat ya.
Tanpa harus melakukan.
Proses penggantian dan sebagainya.
Asalkan tadi kembalikan pada political will.
Saya yakin ini akan bergulir.
Nah, ke depan saya kira apa yang tadi dijadikan Pak Syarif maupun Kang Ujang.
Ya kita mari sama-sama.
Kita akan intensifkan coba ke berbagai stakeholder yang ada di DPRD.
Saya ini bukan berarti hanya terdapat lobby-lobby di fraksi.
Saya sudah melobi orang-orang juga yang ada di DPRD.
Cuma kalau proses politiknya ini tidak dilakukan, ya nggak berjalan.
Pimpinan dewan nggak kunjung melakukan bamus untuk melakukan paripurna pengesahan tatib.
Untuk kemudian melakukan penunjukan panli.
Dan panlih memverifikasi calon.
Ininya yang nggak bergerak.
Jadi nggak akan mungkin itu terjadi one man one vote, nggak akan jalan.
Sepanjang pranata-pranata ini nggak dilakukan.
Bang Syarif, perantaranya belum dilakukan oleh Dewan.
Bamus, Panli, bukankah sudah ada pansus juga sebelumnya?
Sebetulnya serius juga tidak sih?
Malah kan kemarin kita sudah mengikuti keputusan Kemendagri.
Bahwa quorum kita ubah, kita setuju.
Tapi kemudian kan masuknya masa transisi pelantikan DPRD.
2 minggu menjelang DPRD itu situasi kosong.

terus kita harus berhati hati
Kemudian mundur lagi menghadapi APBD.
Nah, pandangan saya, pandangan teman-teman Gerindra itu prinsipnya itu aja.
Solusi alternatif kita tawarkan.
Kalau DPRD sudah lah, sudah.
Sudah bagus, sudah melaksanakan itu.
Coba kepenggok dengan jadwal itu.
Pelantikan dan pembahasan APBD.
Dan sisa waktu ini tinggal.
Saya kemarin beberapa minggu lalu mengatakan Desember insya Allah kelar.
Karena sudah jatuh, sudah habis.
APBD mudah-mudahan 30 selesai.
Target ini ya Desember kelar?
Cuma kan problemnya tadi.
Apakah kita pakai yang lama?
Kalau mandek bagaimana?
Mandak akan ngomong begini lagi.
Ya DPRD dasar DPRD.
Kan nggak gitu.
Sebelum itu terjadi, kita tawarkan alternatif.
Tapi peranata-peranatanya sudah dibentuk yang tadi dikatakan.
Sudah lengkap Bang Syahiku.
Jadi apa kemudian solusi yang kalau dari Bang Syarif?
Itu harus dikoreksi.
Pak Sarif itu nggak kunjung tadi pimpinan-pimpinan dewan melakukan.
Bamus untuk menentukan pengesahan paripurna tatib.
Belum dilaksanakan.
Pemilihan panlihnya juga belum.
Gimana itu bergerak?
Jujur aja Pak Syarif.
Jelaskan ini segamblang-gamblangnya kepada publik.
Sehingga publik kemudian bisa menilai.
Apa sesungguhnya menjadi sumbatan-sumbatan ini?
Itu yang harus diklirkan sebetulnya oleh Pak Taufik lah ya.
Oleh Pak Taufik, oleh Pak Syarif.
Tapi kalau dari Anda sumbatannya apa sebetulnya yang Anda baca?
Melihat dinamika dan juga lini masa proses pemilihan wakil gubernur ini.
Bang Syaiko, mungkin Anda sebagai cawagupnya punya.
Political will Dewan menjadi penghalang utama.
Kalau political will itu mau dewan segera mungkin untuk memilih, berjalan.
Tapi kalau nggak punya political will, itu sampai akhir masa jabatan dewan yang sekarang pun nggak akan terpilih.
Dan kalaupun solusi alternatifnya adalah 4 nama baru, ini jelas-jelas ditolak oleh PKS.
Tadi saya katakan ini kalau kita kerangkanya berpegang pada komitmen-komitmen yang lalu.
Ya tentu ini ke mana arahnya gitu.
Kalau komitmennya tetap bahwa kursi Wagub ini untuk PKS, kalaupun ada pergantian nama silahkan.
Mana nama-nama kader-kader PKS, dua lagi ajukan.
Fit and proper test kalau perlu.
Ini saya yakin, wah ini nggak layak juga, lakukan lagi.
Manalah yang disenangi oleh Gerindra atau begini.
Pola yang berikutnya adalah mana sih kader PKS yang diinginkan oleh Gerindra untuk diajukan.
Lalu proses itu berjalan, clear.
Sesungguhnya nggak ada masalah-masalah yang berat.
Mungkinkah itu dilakukan, Bang Syarif?
Karena saya sering mengatakan begini, rambut bisa sama hitam.
dalam arti siapa yang tahu
Siapa yang tahu gitu.
Di depan kita iya iya gitu kan, melakukan lobby-lobby begitu.
Artinya gini ya.
Saya sih bisa membaca dalam keadaan sekarang.
Tinggal keputusan di DPRD.
Saya hakul yakin sebetulnya DPRD itu sudah mulai akan membahas seperti itu.
Tetapi kenyataannya kalau terjadi mandek itu bagaimana?
Karena itu solusi alternatif diberi.
Tetap ya pada solusi alternatif.
Nah, kalau PKS menerima dengan legowo, kita kawal bareng-bareng.
Kalau masih tetap menghendaki tunjukkan mana kader PKS, itu namanya nunjuk.
Orang mau dipilih.
Itu problemnya kan mau dipilih.
itu yang disebut alternatif
Kang Ujang, Anda membaca bahwa ini bisa selesai di bulan Desember?
Kalau komitmen kedua partai tidak ketemu, tidak akan ketemu juga.
Itu wakil sama nama wakil gubernur itu.
Oleh karena itu ya tentu rakyat menunggu komitmen bersama lah.
Kita lihat nanti Pak Sarif dengan Pak Saihu dan pimpinan yang lain kan.
Untuk melihat lebih arif bijaksana ya kedua-dua pihak ya kan.
Agar apa? Persoalannya bisa tuntas.
Rakyat Jakarta lagi menunggu ya kan.
Menjadi sorotan, kita sering juga membahas ini di sini gitu kan.
Ini menjadi perhatian publik ya kan yang tidak pernah selesai.
Artinya mari kita berkomitmen bersama untuk menyelesaikan persoalan Jakarta.
Baik, terakhir ke Bang Ceko singkat saja.
Apa kemudian yang Anda harapkan ke depan?
Termasuk juga Anda, apa yang akan Anda lakukan?
Ya, saya udah bikin dari sejak awal dulu setahun yang lalu ya.
Karena dapat dukungan dari Bang Sarif ini.
Itu adalah.
Ke Tanah Abang naiklah bendi.
Bendi berlari bersama Sedan.
Saya siap menggantikan Abang Sandi untuk mendampingi Bang Anies Baswedan.
Saya kira itu udah dibuat.
Oke, kita tunggu.
Hormat Pak Sarif, tolong dibantu lah teman-teman di
Allah, support.
Kita menunggu Bang Syarif dan juga Bang Syahiku.
Seperti apa proses ini.
Lagi-lagi kita sering angkat ini ke publik.
Karena ini berkaitan dengan kepentingan kita semua.
Terutama warga Jakarta yang tidak punya wakil gubernur ini.
Udah hampir setahun lebih ya Kang Ujang ya.
Kita akan tunggu.
Mudah-mudahan kalaupun di Desember selesai.
Kita lihat seperti apa kemudian political will dari kedua partai ini.
Gerindra juga PKS menentukan siapa wakil gubernur ke depan.
Terima kasih banyak Bang Ahmad Syahiku.
Sudah meluangkan waktu untuk berdiskusi bersama dengan kami.
Terima kasih banyak Bang Syarif.
Kang Ujang, terima kasih banyak sudah hadir di Prime News.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami.